Mari kita sambut si anak Petrus.
Terus kita juga kayak dikasih tahu kan.
Sukabumi di pinggiran aja nggak dilayani gitu kan.
Tidak mau jualan sampai yang ke daerah.
Sempet baca juga kan.